Salam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Sekarang sedang berada di Washington DC, Amerika Serikat.
Pada hari Rabu 20 April.
Yang lalu, Ibu Menteri Keuangan bersama saya memimpin.
Sidang Menteri Keuangan dan Gubernur.
Bank sentral negara negara G20 yang kedua.
Di bawah keketuaan Indonesia, G20.
Pengalaman dari krisis ke krisis.
Dan sekarang dampak perang Rusia dan Ukraina.
Adalah pentingnya memperkuat inklusi ekonomi dan keuangan.
Menjadi daya dukung ketahanan suatu negara.
Dan daya dukung pemulihan ekonomi.
Perlunya mendorong UMKM, ekonomi kerakyatan.
Menjadi tulang punggung ekonomi nasional.
Dan itu juga dirasakan tidak hanya di negara berkembang.
Tapi juga negara negara maju.
Dan untuk itu salah satu agenda prioritas.
Di bawah jalur keuangan adalah inklusi ekonomi dan keuangan.
Indonesia.
Menggagas itu di bawah G20. Tiga hal.
Yang kita sampaikan.
Satu, bahwa inklusi ekonomi dan keuangan.
Tidak hanya menjadi daya dukung pertumbuhan ekonomi dan pemulihan ekonomi global.
Tapi bisa lebih cepat dengan digitalisasi.
Yaitu adalah bagaimana kita memasukkan UMKM, ekonomi kerakyatan dalam platform-platform digital, e-commerce, fintech, digital banking.
Yang tentu saja akan bisa lebih luas jangkauannya, lebih cepat, dan terutama bisa lebih murah.
Tidak lagi berbasis rekening, pembukaan rekening, tapi melalui digitalisasi.
Digitalisasi mempermudah, mempercepat inklusi ekonomi dan keuangan.
Nomor dua, pengalaman Indonesia dijadikan dan menjadi referensi untuk inisiatif negara-negara G20.
Apa pengalaman Indonesia di dalam digitalisasi inklusi ekonomi dan keuangan itu?
Satu, yaitu pendekatan kelompok.
Bank Indonesia, Kementerian Koperasi, dan berbagai lembaga menggunakan pendekatan kelompok di dalam inklusi ekonomi keuangan.
Khususnya membuat klaster kelompok usaha UMKM maupun untuk kaum perempuan dan juga kaum muda.
Yang kedua adalah pengembangan model.
Tidak hanya produksi, keuangan, pemasaran, dan juga berkaitan juga kemampuan untuk entrepreneurship.
Model bisnis itu yang kita kembangkan menjadi referensi.
Bagaimana Bank Indonesia mengintroduksi dan memperluas penggunaan QR Indonesian Standard dan penggunaan Bank Indonesia Fast Payment.
Elektronisasi transaksi keuangan daerah.
Digitalisasi mempercepat dan memperluas inklusi ekonomi dan keuangan di Indonesia.
Tiga itu yang kita sampaikan agar menjadi referensi.
Hal yang ketiga yang kita bahas dalam agenda G20 ini yang kemudian banyak mendapat sambutan.
Bahwa negara-negara G20, apakah negara berkembang, negara maju,
Melihat ide Bank Indonesia ini, ide Indonesia ini, dan pengalaman kita itu menjadi acuan juga.
Itali misalnya juga menggunakan inklusi ekonomi keuangan digitalisasi.
Di negara Amerika Latin, Meksiko, Brasil, itu juga menggunakan pendekatan yang sama.
Ide Indonesia sekarang dijadikan agenda pembahasan dalam G20.
Melalui working group, pertemuan-pertemuan dalam Global Partnership for Financial Inclusion.
Agar inklusi ekonomi keuangan pengalaman Indonesia bisa menjadi kesepakatan ide bersama dalam G20 itu.
Pengembangan UMKM di Indonesia, inklusi ekonomi dan keuangan di Indonesia.
Kita jadikan agenda dan menjadi referensi.
Inklusi ekonomi dan keuangan G20 dan dunia.
Periwarjo dari Washington DC.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.